jalan jalan men
Gelap banget sih. Ini jam berapa?
Iya sabar, ini aku juga lagi nyari titik arah jalan pulangnya.
Kita nggak akan sesat kayak gini.
Lagian ngapain sih kita ngeliatin pemburu liar itu?
Coba tadi kita fokus nyari jamur, pasti kita bakalan selamat.
Odi, kalau jadi salahin kita sih, kita itu harus tanggung jawab. Itu suara kayak makin deket deh daripada kena tembak.
Mending kita nyari sirup daripada nyari mati. Ayo, ayo cabut, ayo, ayo, Tunggu, tunggu, tunggu. Aku tuh penasaran. Jangan. Aku tuh penasaran sama suara itu.
Kayaknya itu suara peluru deh.
Aduh, aku ke sana dulu deh, aku lihat Milka.
Jangan, bener kata Odi.
Lagi pula ini juga udah mau gelap.
Ih, Noval, tapi aku penasaran.
Itu orang nembak apaan ya?
Udah deh, sana dulu. Aduh.
Namanya bersin membawa hikmah.
Mana datang?
Gagak sudah kita dapatkan.
Sekarang kita bakar, kecapin, kasih jeruk nipis, baru kita tiriskan.
Kita itu nangkep gagak bukan untuk dimakan.
Kita nangkap gagak itu, kamu tahu nggak?
Gagak adalah binatang langka yang mahal harganya di Jakarta.
Pak Handoko yang siap membeli dengan harga tinggi.
Mau jadi orang kaya nggak?
Saya dulu, baru kamu.
Itu.
Itu orang yang nembak-nembak burungnya itu.
Burungnya mati nggak?
Saya kan pas direkrut sama bos.
Belum diajarin cara nangkep gagak.
Ini bukan urusan kita.
Iya bener tuh.
Saya ini adalah pemburu yang berpengalaman tinggi.
Udah semua saya tangkap.
Tapi sama burung gagak belum.
Saya takut nggak berani.
Sebenarnya yang pemburu siapa, yang pengecut siapa sih, Bos?
Masih perlu dijawab.
Pengen pulang.
Dong banyak banget gayanya.
Aduh.
Wah, mana nih?
Kamu dengar sesuatu nggak?
Ada yang memata-matai kita, Mbah.

ngan fill ah
lumpuin stupid ya tuh ini
Enggak.

Gendut. Aduh.

Aduh, aduh. Aduh.
kenapa lagu an resembles si dong
Kamu malah enak-enakan di sini.
Kamu mau bakar burung gagak ini terus kamu makan, iya?
Bos, siapa yang mau bakar sih, Bos?
Tadi saya suruh apa?
Ngejar mata-mata kan?
Ngapain ada di sini?
Aduh, tuh anak-anak larinya cepet banget, Bos.
Berarti Biro Intelijensi sudah memanfaatkan.
Anak-anak usia di bawah umur.
Untuk memata-matai kita.
Kalau begitu, ini sudah bukan tugas kamu lagi.
Kamu tunggu di sini.
Ini bunuh gagaknya.
Dengerin kata aku.
Mendingan kan tadi kita pulang aja.
Odi, udah dong.
Kok kamu nyalahin Milka terus sih?
Gimana nih, dia masih ngikutin.
Jadi detektif mata-mata.
Bahasa kerennya.
Kalian itu mata-mata bekerja untuk siapa?
Ah, busuk banget.
Jorok banget lu emang lu.
Kayaknya mereka nggak ngumpet di sini.
Udah diem lah.
Nanti saya bayar 2 kali lipat lebih besar.
saya diri mana ya
Cucuku dan teman-temannya belum pulang.
Ini malam Jumat Kliwon.
Aku harus cari mereka.
Perasaanku gak enak.
Jalannya gelap banget sih.
Ini jam berapa?
Ini aku juga lagi nyari titik arah jalan pulangnya.
Coba tadi lolo semua dengerin gua.
Kita nggak akan sesat kayak gini.
Lagian ngapain sih kita ngeliatin pemburu liar itu?
Coba tadi kita fokus nyari jamur.
Pasti kita bakalan selamat.
Kok lo jadi salahin kita sih?
Kita itu harus tanggung jawab bersama.
Kan kita itu sahabat.

Ada yang punya senter nggak?
Senter mati dikasih.
Tapi itu baterainya baru.
Baru gua isi.
Eh, mendingan lu diam aja deh.
Gak usah sewot lo.
Kalian udah tahu belum?
Kalau baterai itu bisa menghasilkan api.
Ada yang punya permen karet?
nih buat kamu
Pinjam gunting dong.
Aku pengen minta tolong ke kalian berdua.
Tolong cariin ranting kering sama kayu kering.
Setelah itu taruh sini ya.
Buat bikin api unggun.
Sekalian cari jagungnya nggak?
Supaya kita bisa bikin jagung bakar nih.
Supaya bikin seru.
Tersesat di tengah hutan kayak gini.
Emang mau camping?
Ya kok diem?
Aduh, alamat nih.
Kalau dia benar-benar mati nih.
Aduh, masalah nih sama si bos.
Ini Noval daun keringnya.
Udah tuh kayu-kayu keringnya.
Dika, tadi kenapa aku minta permen karet kamu?
Karena bungkus permen karet ini.
Mengandung timah tipis.
Yang bersifat mengantarkan energi listrik.
Nah, jika kutub positif dan negatif digabungkan,
Akan mengeluarkan energi panas.
Dan akhirnya menimbulkan api deh.
Daun sama rantingnya.
Timahnya aku lipat ya.
Kusatukan kutub negatif.
Dan kubangunkan kutub positifnya.
Hebatnya kamu, Nova. Misalnya kalau
Kita mau buat api.
Baterai aja ya.
Udah.